Lu udah ngerusak hubungan gue sama Dinda.
Dan setelah itu lu PHP-in dia.
Lo kan tahu.
Gue cuma anggap Dinda kakak kelas gue.
Dan gue gak pernah punya hubungan apa-apa sama dia.
Jadi gue gak pernah ngerasa PHP-in dia.
Masalah dia punya perasaan lain sama gue.
Itu bukan urusan gue.
Lu emang nyari masalah.
Dihajar lo ya.
Kenapa ya Kak Adit ngajak makan gue di sini?
Ada yang mau ditanyain sama si Adit.
Kok gua sebut?
Lo suka makan apa, Fah?
Kalau gue sih apa aja.
Lebih suka makanan yang manis-manis.
Terus kalau Rahma?
Kalau Rama suka makan apa?
Terus kalau teman sekelas lu suka makan apa?
Oh, gue tahu apa tujuan Kadit ngajak gue makan ke sini.
Kenapa dari tadi pura-pura ngajak gue makan sendiri sih?
Iya, gue tau.
Mau ngajakin satu kelas makan.
Ya kan? Wih, Kak Adit lagi banyak uang ya?
Oh, kayaknya Kak Adit lagi ulang tahun ya?
Makanannya enak kan?
Berhubung gue kenal sama kafe ini.
Kali aja nanti dikasih murah.
Ini makanan juga enak-enak.
Oh, bentar ya, Kak. Aku.
Aku bookingin dulu bentar.
Fah, Fah.
fah tunggu fah
Mbak, maaf, Mbak.
Maaf, Mbak.
Di sana ada apaan dah?
Bodoh ah, gak peduli gue.
Lo kenapa dah?
Sensi amat kayak ibu-ibu nggak dapat arisan.
Ya gimana gue gak sensi coba?
Gue tuh tadi ketemu Salma ya.
Terus gue ngasih tahu dia.
Buat ngejauhin Nathan.
Dia malah marah-marah sama gue.
Kan padahal buat kebaikan dia juga.
Buat kebaikan Salma.
Apa demi kebaikan lo nih?
Kan lo juga seneng.
Kalau si Salma sama si Nathan itu ngejauh.
Salma itu beda sama cewek yang lain.
Jadi lo harus pakai cara khusus buat ngedeketinnya.
Gue kasih tau sama lo.
Gue tuh jauh lebih baik daripada si Nathan.
Lu si Aldo, ketua OSIS.
Yang lebih pinter.
Lebih ya pokoknya.
Tapi lihat, men.
Rela ngelakuin apa aja demi si Salma.
Lo tuh sebenarnya temennya siapa sih?
Lu tuh ngedukung siapa?
Gue dukung lo.
Kan lo sohib gue dari kecil.
Coklat hangat buat lo.
Lo gak usah GR gitu deh.
Lagian siapa suruh sih dia mau nunggu sampai malam kayak ini di depan rumah gue?
Ya udah agak mendingan.
Tapi gue masih kesel.
Ya menurut lo aja deh.
Mona sama Evelyn dua-duanya sahabat gue, Dim.
Mereka tega bohongin gue.
Mereka cuma takut lu marah aja kalau tahu Mona udah jadian sama Okan.
Kita bertiga tuh udah buat perjanjian.
Gak ada yang boleh jadian sebelum gue jadian sama Nathan.
Jadi ujung pangkal semua masalah ini tuh Nathan.

udah deh mendingan selalu nunggu sama evelyn ya
Deh, udah malam juga.
udah malem juga
Gue bakal ada terus buat lo.
Makasih buat coklatnya.
Gue balik ya.
Yang care sama lo itu gue, Di.

Jangan sia-siain waktu lu buat dapetin Nata.
jangan dulu ga ngeremehin
Dan tolong kasih gue kesempatan sekali lagi.
tanggap terus lo masih di s pakai
tidak bisa dianginkan
nggak harus padahal
nonton dulu yuk
gak mau masah
Balikin Jaja.
Makanya temenin gua nonton dulu biar kita baliknya barengan. Ayo.
Gue nggak mau booking tempat buat makan-makan.
Loh, terus tadi ngapain dong nanya-nanya?
Keren juga tuh gerakannya.
Wih, jadi pengen nyobain gue.
Udah cobain aja. Waduh.
Udah gratis kok.
Alah, bilang aja lu takut.
Eh, gue bukannya takut.
Kalau nih sepeda sampai rusak gimana?
Bro, slow aja, sepedanya nggak akan rusak. Nah.
Udah terjamin deh, sini deh.
Tuh, denger.
Kasih dia mau main.
Eh, itu bukan si Budi ya?
Keren juga. Bisa juga dia nih.
Eh, lo lihat semua ya.
Gue tunjukin atraksi gue paling keren.
Meli, kok kamu belum tidur?
Daniel udah tidur.
Mama harus istirahat.
Lu jangan songong ya.
Sampai lu bisa bersikap seenaknya sama semua orang.
Termasuk lu bikin Dinda jadi down.
Lu udah ngerusak hubungan gue sama Dinda.
Dan setelah itu lu PHP-in dia.
Lo kan tahu.
Gue cuma anggap Dinda kakak kelas gue.
Dan gue gak pernah punya hubungan apa-apa sama dia.
Jadi gue gak pernah ngerasa PHP-in dia.
Masalah dia punya perasaan lain sama gue.
Itu bukan urusan gue.
Lo emang nyari masalah.